Polisi tidak menyangka kasus pencarian seorang suami yang dilaporkan hilang oleh sang istri.
Justru berujung pada kasus lain, yakni kasus mutilasi seorang perempuan.
Kamis 29 Desember 2022, polisi yang mencari sang suami menemukan kontrakan.
Yang diduga menjadi tempat tinggal pria itu di Desa Lambangsari, Tambun Selatan, Bekasi, Jawa Barat.
Namun polisi yang menggeledah kontrakan justru dikejutkan dengan penemuan potongan tubuh perempuan.
Dibungkus plastik di dalam dua kotak kontainer.
Anggota dari Polda menanyakan tentang orang hilang.
Terus sampai ke rumah, mereka menanyakan, saya bilang saya nggak kenal.
Tapi info dari polisi katanya tinggalnya di sini.
Selang 4 hari sejak penemuan mayat perempuan termutilasi, identitas korban masih misteri.
Direktorat Reserse Kriminal Umum Polda Metro Jaya yang menangani kasus ini.
Tengah melakukan tes DNA jenazah korban.
Sementara dari hasil pemeriksaan forensik, korban diduga dimutilasi menggunakan gergaji mesin.
Selain itu, polisi saat ini sedang memeriksa penghuni kontrakan.
Dan sejumlah orang yang sempat kabur ketika polisi melakukan olah tempat kejadian perkara.
Untuk menentukan DNA, apakah benar jenazah yang ada di dua kontainer ini.
Cocok dengan identitas yang ada di temukan di TKP, seorang wanita.
Polisi masih memeriksa sang suami hilang yang menjadi tersangka.
Terkait penemuan jasad perempuan yang dimutilasi di kontrakannya.
Dari keterangan AS pemilik kontrakan, tersangka diketahui mengontrak di tempatnya sejak setahun lalu.
Namun, mulai bulan Agustus tahun lalu, ia menunggak membayar sewa.
Terakhir kalau tidak salah itu sejak dia dikejar pinjol.
Oh, pernah, Pak. Kapan, Pak?
Bulan apa ya kalau nggak salah itu bulan September atau Oktober.
Taunya dari mana, Pak?
Tahu dari mana?
Karena pinjolnya telepon ke istri saya.
Oh.
Sebelumnya, empat tersangka dilaporkan hilang selama 4 hari oleh sang istri ke Polsek Bantar Gebang, Bekasi.
Dari keterangan sang istri, tersangka tidak kunjung kembali setelah pamit ke bank pada Jumat 23 Desember sekitar pukul 9 pagi.
Selang 6 hari dilaporkan hilang, polisi menemukan kontrakan yang diduga disewa tersangka di kawasan Tambun Selatan.
Namun justru menemukan mayat perempuan termutilasi.
Tim Liputan CNN Indonesia.